Saling sindir antara pimpinan KPK versus ex pegawai KPK membetot perhatian masyarakat.
Kegiatan rapat kerja KPK yang diikuti pimpinan dan pejabat struktural di salah satu hotel berbintang 5 Yogyakarta.
Dinilai tak lebih dari sekedar piknik hingga menghambur-hamburkan uang negara.
Di sisi lain, pimpinan KPK menyebut bahwa para mantan pegawai KPK ini sebenarnya juga pernah mengikuti rapat kerja di luar kota.
Dan menginap di hotel berbintang.
Lalu apakah kritikan ini hanya bentuk sentimen belaka atau justru rapat kerja yang berlangsung di Yogyakarta?
Sejak tanggal 27 hingga 29 Oktober ini memang patut dikritik.
Dan malam ini melalui sambungan Zoom kita akan berbincang dengan mantan Direktur Sosialisasi dan Kampanye Anti Korupsi KPK,
Giri Suprabdiono, dan anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi Partai Gerindra, Habibur Rahman.
Perlu kami sampaikan terlebih dahulu bahwa kami sempat menghubungi pihak KPK untuk berbincang malam ini.
Namun belum ada jawaban.
Baik, langsung saja saya sapa.
Dulu, selamat malam Bapak-Bapak, Pak Giri dan juga Pak Habib.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, sebelum kita mulai dialog malam ini, saya ingin tayangkan terlebih dahulu.
Tayangkan kembali pernyataan Alex Marwata terkait raker di Hotel Bintang 5.
Program-program seperti ini itu kan juga banyak dilakukan oleh lembaga pemerintah yang lain.
Ya. Tapi standarnya memang di hotel bintang 5 ya, Pak?
Bintang 5 tetapi kalau tarifnya bintang 3 kenapa?
Ya, kan seperti itu.
Pak Giri, KPK sudah menjawab segala tuduhan yang dialamatkan kepadanya terkait praker yang berlangsung di Jogja selama 3 hari tentunya.
Termasuk soal anggaran yang sudah sesuai dengan besaran yang ditetapkan oleh Kementerian Keuangan.
Lalu apa yang menjadi dasar sejumlah mantan pegawai KPK ini melakukan kritik terkait hal tersebut?
Yang pertama, masih CNN peduli dengan isu ini.
tapi yang jelas kpk itu

Adalah lembaga yang menjadi percontohan.
Di Klaten belasan tahun.
Dan kita mengajarkan tentang nilai anti korupsi salah satunya sederhana.
Jadi kalau KPK nanti mengajarkan kepada masyarakat umum tentang sederhana,
Pimpinan KPK mengajarkan sebaliknya.
Jadi bukan sekedar raker saja ini.
Karena di sana ada bukan 40 orang setahu saya.
Orang pejabatnya, tetapi pendampingnya banyak.
Bisa 80 sampai 100 orang secara total.
Dikalikan dengan tiket itu ke sana pulang pergi, bis yang disewa, sepeda yang digunakan, hiburan, mulai bikin tumpeng, mendengarkan komika, sampai permainan angklung itu semuanya biaya saya pikir.
Termasuk musik dan bernyanyi segala macam.
Saya pikir nggak pantas dalam situasi pandemi ini.
Kemudian kita apa istilahnya ya?
Ini orang banyak yang tidur di ataskan bintang-bintang gitu loh.
Nggak punya rumah.
Sementara ini berada di bintang 5.
Saya pikir nggak tepat mengatakan bahwa bintang 5 harga bintang 3, nggak ada.
Sebenarnya di pimpinan periode sebelumnya sudah diajarkan bahwa kita raker sebaiknya di gedung KPK.
Kita punya fasilitas.
Bahkan Komisi 3 pernah rapat secara penuh di gedung KPK, di gedung belakang itu, untuk membahas hal-hal terkait dengan kedinasan KPK.
Bapak Firly Bahuri ini sudah dua kali tahun ini.
Pertama di Hotel Bintang 5 di Bandung.
Saya terpaksa ikut, Mas.
Karena dibuat surat tugas.
Dan kita harus berangkat.
Kalau nggak berangkat melanggar aturan itu.
Termasuk saya Pak Danarko dan lain-lain.
Karena bukan isu bintang 5 dan raker saja.
Karena awalnya ini mau di Bali.
Bali pindah ke Yogyakarta dan lain-lain.
Puluhan miliar secara total.
Bahkan ketua itu mengajukan standarnya 1,4 miliar gitu kan.
Kemudian eselon 1 sampai 750 juta dan saya kebagian 350 juta.
Dan saya secara lantang mengatakan bahwa nggak pantas dalam situasi pandemi ini.
Kita minta mobil seperti
Kemudian permintaan gaji juga yang sempat ramai.
Permintaan gaji pimpinan sampai 3 kali lipat, dan lain-lain.
Tentu hal ini sangat apa istilahnya.
Berbeda dengan prestasi KPK.
Yang penuh kontroversial sekarang.
Bahkan citra KPK dalam survei 26 September 2020.
Itu nomor 4 di bawah Polri.
Dan nilainya jauh loh.
Sementara yang dipertontonkan adalah raker-raker semacam ini.
Baik, Pak Giri.
Jadi saya hanya sakit hati, Mas.
Walaupun memang ya sakit hati dikeluarkan.
Membangun 18-16 tahun bersama KPK.
Gara-gara TWK disingkirkan.
Tapi bukan karena itu.
Tetapi kalau pimpinan KPK tidak memandang ini sebagai masalah serius,
Itu adalah sikap anti kritik.
Kapolri sudah mengajarkan tentang kritik.
Mural boleh mengkritik Polri.
Mau KPK kok sebaliknya.
Jadi kalah jauh nih.
Bandingkan dengan lembaga lain KPK.
Ini berbicara soal anggaran sendiri.
Pak Giri, kan kita ketahui bersama.
Bahwa Kementerian Keuangan sendiri.
Sudah punya standar.
Berapa biaya untuk perjalanan dinas?
Seperti halnya hotel.
Transportasi, dan lain sebagainya.
Dan kalau ketika saya melihat di situs online begitu.
Terkait dengan harga tiket pesawat.
Ataupun harga tarif kamar hotel.
Yang ada di Yogyakarta.
Ternyata itu masih sesuai dengan standar.
Apa yang sudah dikeluarkan oleh Kemenkeu.
Apakah ini juga menjadi dasar kritikan?
yang terus terjadi
Dilakukan terhadap KPK.
Apa yang sudah dilakukan KPK.
Apalagi KPK disebutkan bahwa.
Belakangan ini juga sudah mulai.
Banyak menghasilkan kinerjanya.
Begitu seperti ada OTT di sejumlah daerah.
Jangan melihat peraturan saja, Mas.
Ada yang lebih tinggi dari peraturan.
Yaitu etika dan moral.
Jadi kalau kita standar misalkan.
Mobil boleh pejabat negara.
Sampai 1,4 miliar lebih gitu.
Apakah juga pantas KPK mengambil itu?
Pimpinan KPK yang terdahulu.
Ketika ada standarnya bisa naik kelas bisnis.
Mereka memilih kelas ekonomi.
Ketika hotelnya bisa misalkan suite.
Kita memilih kelas yang sama.
Ya mungkin terbawah atau nomor dua terbawah.
Itu adalah sikap.
Cara meneladani kepada pihak pihak lain.
Dan memberikan pendidikan anti korupsi.
Bukan berlindung di balik standar.
Karena peraturan kemudian sudah disetujui Kemenkeu.
Kemudian sudah dilakukan lembaga lain.
Itu adalah sikap kekanak-kanakan gitu kan.
KPK itu lembaga.
Yang menjadikan trigger.
Yang memberikan contoh dan teladan pada lembaga lain.
Jangan mediocre, biasa-biasa saja. Gitu.
Ya, tentu saja mungkin sikap kritis seperti inilah.
Yang membuat mereka mungkin nggak suka.
Jadi wajar kita disingkirkan.
Tetapi sekali lagi bahwa.
Jangan melihat dan berlindung di balik peraturan.
Karena etika dan moral itu.
Jauh di atas dari peraturan itu sendiri.
Lagi-lagi soal etika dan juga moral.
Saya ke Pak Habib.
Apakah melakukan rapat kerja?
Keluar kota di tengah pandemi ini.
Merupakan hal yang bijak.
Sementara pimpinan KPK menyebut.
Salah satu tujuan dilakukannya raker di luar daerah.
Adalah untuk membantu perekonomian daerah.
Di tengah pandemi seperti sekarang ini?
Adalah hal yang wajar.
Jika teman-teman termasuk.
Mas Giri dan kawan-kawan menyampaikan kritik.
Bentuk rasa cinta.
Itu hal yang sangat positif sekali.
Kalau kita bicara soal raker di hotel.
Bisa berdiskusi lebih jauh.
Apakah pemborosan atau bukan?
Apakah etik atau tidak etik.
Kalau saya tentu.
Kami di Komisi Hukum.
Pijakannya adalah aturan.
Kan ya, apakah
Dibikin shift, kemudian kehilangan.
Pekerjaan ya, sangat mengharapkan.
Nah, ketika misalnya dengan rate
Yang terjangkau oleh anggaran KPK.
Kita di Hotel Bintang 5 itu.
Bukan hanya pemilik hotelnya, bukan hanya hotel.
Institusi bisnisnya, tapi.
Di situ ada karyawan yang juga orang-orang kecil ya.
Yang menggantungkan hidup.
Dari bisnis tersebut.
Industrinya ya, industri ini kan ada.
Mata rantainya, ada orang yang berjualan.
Perlengkapan dan lain sebagainya.
Itu juga orang-orang kecil yang.
Akan terbantu apabila kita.
Saling salah menyalahkan.
Ini mutlak salah, harus salah.
Tentu dalam hal-hal lain kita apa namanya?
Bisa berbeda sikap.
Tapi kalau dalam konteks ini.
Saya pikir tidak ada masalah.
Yang terlalu signifikan.
Ini bahkan sejak.
Mas Giri di sana. Itu salah satu.
Menyelamatkan keuangan negara.
Tapi Pak Habib, ini berbicara soal oke, berbicara.
Anggaran ini sendiri, Pak.
Pak, ya. Kalau
Soal pandemi masalahnya justru.
Banyak, saya ya di dapil saya Jakarta Timur.
Banyak pekerja hotel ya, di
Itu susah sekali.
Tiap bulan nggak ada pemasukan.
Karena hotelnya nggak ada orang yang nginep di sana.
Antara KPK dengan.
Istilahnya kegiatan sosial untuk.
Untuk memberikan bantuan.
Kepada daerah-daerah tentunya.
Terkait dengan anggaran ini.
Ini kan orang-orang kecil semua.
Kerja di hotel bintang 5.
Tergantung dengan ada atau tidaknya tamu.
Dengan anggaran yang ada ya kan.
Bisa menyelenggarakan kegiatan di situ.
Tentu kan membawa dampak terhadap orang orang kecil tersebut.
Jadi dalam konteks empati.
Terhadap masyarakat yang sedang.
Ya, ada sisi lain selain.
Yang disampaikan oleh Mas Giri tadi.
Oke, tapi ini kan berkaitan dengan anggaran ini.
Seharusnya bisa diberikan.
Ke pos-pos yang lain yang tentunya mungkin saja bisa.
Digunakan untuk hal hal yang lebih.
Baik begitu untuk.
Memberantas korupsi dan lain sebagainya.
Kalau anggaran rigid nggak bisa, misalnya kita.
Anggaran dengan serta merta.
Kita pakai buat.
Nyumbang apa gitu kan yang lebih penting nggak.
Kan memang rigid kalau untuk penyelenggaraan.
Ada segitu ya kan ya.
Kita pakai atau tidak gitu kan.
Serta merta dengan kita di.
Hotel kita dianggap kita.
Tidak empati dengan.
Situasi saat ini gitu.
Tapi saya ke Pak Giri.
Tapi tanggapannya bagaimana nih tentunya?
Terkait dengan pernyataan yang tadi sudah.
Disampaikan ke Pak Habib. Tapi jawabannya nanti, Pak.
Kami akan jeda terlebih dahulu karena.
Tentunya saya juga masih penasaran terkait.
Dengan anggaran-anggaran ini apakah bisa
Anggaran ataupun pos pos yang lainnya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita masih membahas.
Terkait dengan rapat kerja.
Yang dilakukan oleh KPK di
Yogyakarta yang banyak kritikan.
Terhadap KPK terkait dengan hal ini? Tentunya.
Masih bersama saya ada Pak Giri.
Mantan Direktur Sosialisasi dan Kampanye.
Anti Korupsi KPK dan juga.
Ada anggota Komisi 3 DPR RI dari
Fraksi Partai Gerindra, Pak Habibur Rahman.
Dan seperti tadi yang sudah
Saya sampaikan bahwa memang.
Budget ataupun anggaran.
Yang dimiliki oleh KPK. Tentunya.
Tadi yang sempat saya tanyakan ke Pak Habibur Rahman.
Apakah ini bisa
Pos-pos yang lain. Nah, respon dari
Pak Giri sendiri terkait dengan hal ini.
Apakah sebenarnya tidak bisa?
Atau bisa untuk mengalihkan.
Yang sudah kita hemat begitu?
Untuk terkait dengan mungkin saja untuk.
Jalan-jalan ataupun untuk rapat kerja.
Seperti yang dilakukan oleh KPK beberapa waktu lalu.
Ini bisa dilakukan?
Bisa, Mas. Kalau mau bisa.
Pegawai yang 57 ke.
Kalau mau bisa, tapi mereka nggak mau.
Termasuk kalau mau bikin.
Raker di kantor bisa.
Tetapi begini loh, ini.
Sepertinya kita menganggap bahwa ini.
Urusan hotel bintang 5. Padahal.
Di sana ada banyak hal.
Jadi bukan bintangnya saja.
Bukan hotelnya, tapi acaranya.
Tetapi sebenarnya yang saya kritik.
Adalah ini dilakukan di saat
Yang tidak tepat gitu kan.
Situasinya pandemi ini.
Kalau dikritik secara keras.
Tubi-tubi baru kemudian mereka berpikir.
Bikin rame, membatalkan.
Naik gaji rame membatalkan.
Dan saya pikir Komisi 3 mempunyai peran.
Sentral di sini sebagai mitra dan
Mengawasi KPK. Karena.
Mestinya bukan sekedar peraturan saja.
Tetapi kepantasan ini mesti.
Itu nggak ada.
Di aturan nilai-nilai itu tadi.
Tetapi menjadi jujur.
Dan menjadi disiplin.
Tanggung jawab, mandiri, sederhana.
Jadi kalau misalkan tadi.
Alasannya untuk menghidupkan.
Hotel bintang 5 itu pengusaha.
Naik pesawat juga.
Lebih murah bandingkan kereta. Kenapa?
Nggak naik kereta saja yang mungkin.
Dibeli jauh hari sebelumnya lebih.
Murah dan segala macam. Saya pikir ini adalah.
Alasan yang dibuat buat saja.
Dan ini menyakiti.
Publik sebenarnya. Makanya.
Jangan heran kalau BEM itu.
Bem kan demo di sana.
Mendemo rapat tadi karena mereka.
Tidak terima ketika.
Mereka beralasan ini team building.
Untuk membangun tim. Di saat sama dia.
Menghancurkan tim dengan adanya polemik.
TWK. Membuat program-program.
Yang juga membuat kontroversial.
Juga. Jadi kalau mau team building.
Bukan itu yang dibutuhkan sekarang.
Saya jadi teringat bahwa raker.
Kita yang cukup besar yang melibatkan.
Sampai Kasatgas itu tahun 2015.
Zaman Pak Ruki.
Itu memang penting dilakukan.
Karena situasinya kritis waktu itu.
Untuk membangun soliditas dan.
Terpaksa kita hotel di Bandung.
Dengan acara yang relatif.
Lebih sederhana dibandingkan.
Acara yang di Jogja ini saya pikir.
Jadi menurut saya harus melihat.
Konteks dan situasi, tidak boleh.
Diletakkan pada ada anggarannya.
Ada aturannya, sudah lama.
Dibicarakan gitu. Yang kita hadapi.
Itu masyarakat yang lagi susah gitu kan.
Saya tertarik dengan pernyataan Pak Giri, Pak.
Anggaran ini untuk raker.
Dan yang lain-lainnya, perjalanan.
Dinas itu bisa digunakan.
Misalkan untuk masyarakat.
Langsung kembalikan kepada kemarin.
Akan lebih baik lah. Tidak usah.
Ngejar penyerapan menjelang akhir tahun.
Kemudian nanti lapor kepada pihak.
Yang lain kita penyerapannya.
Bagus. Saya tertarik dengan.
Pernyataan Pak Giri terkait dengan.
Pernyataan Pak Giri di awal tadi.
Bahwa Pak Giri sempat.
raker di Bandung.
Di hotel berbintang 5.
Saya ingin menaikkan kembali tanggapan wakil.
Ketua KPK Pak Nurul Gufron.
Terkait kritikan yang dilahirkan oleh Pak Giri.
Soal raker di luar kota yang tadi juga.
Sempat Bapak sampaikan.
Misalnya ya Pak Giri, dulu.
Mereka juga ikut.
Apalagi Pak Koko juga ikut.
Mas Febri sebagai
Karo Humas juga ikut. Jadi semua struktur.
Bukan hanya hari ini.
Sebelum-sebelumnya ketika mereka masih
Menjadi bagian dari KPK pun.
Bagian yang ikut serta. Jadi kalau kemudian
Itu kan tidak.
Terlepas dari Pak Giri.
Sempat menolak, ternyata Pak Giri.
Tetap mengikutinya, tetap hadir.
Di Bandung. Respon Pak Giri bagaimana?
Mas, di KPK itu lembaga negara.
Pimpinan membuat surat tugas untuk orang.
Berangkat ke Bandung.
Anda bisa menolak tidak?
Dan kalau kita bicara apakah ini.
Melanggar peraturan tidak.
Tetapi memang biasanya ada rapi.
Ada pertimbangan kita menyampaikan.
Pandangan kita. Tetapi kalau pimpinan
Memutuskan misalnya rakel di Bandung ya.
Apa boleh buat. Jadi.
Jangan melihat bahwa kita itu.
Ingin ke hotel yang seperti itu.
Kita menjalankan tugas.
Dan saya pikir apa yang di Bandung itu.
Relatif lebih sederhana dari.
Penyelenggaraan. Walaupun hotelnya sama-sama.
Mewah. Tapi bukannya.
Gedung KPK saja, saya tidak enak badan.
Untuk bisa menolak dan lain sebagainya yang.
Intinya bisa menunjukkan ataupun menjadi.
Contoh bahwa Bapak bisa menolak.
Itu terjadi di awal tahun menjelang.
Perubahan struktur KPK. Jadi.
Di rapat kita tolak.
Mobil dinas saya menolak keras dan.
Ketua marah kepada saya.
Pimpinan marah kepada saya.
Saya bilang nggak pantas ini minta mobil.
Dinas situasi pandemi.
Jadi memang situasinya.
Memang tidak memungkinkan dan.
Kita hadir dan bedanya.
Kita bawa mobil sendiri, saya biaya sendiri.
Nggak kayak sekarang. Kemudian.
Di sana nggak ada lagi naik sepeda.
Nggak ada lagi bikin tumpeng, nggak ada lagi.
Ngundang komika, nggak ada.
Nyanyi bareng, nggak ada sepedaan, dan segala macam.
Tapi dapat uang harian atau uang.
Tetap didapatkan yang biasanya.
Memang ada untuk diberikan.
Memang menjadi syarat begitu ataupun.
Menjadi apa ya?
Dasar yang sudah dikeluarkan seperti yang sudah.
Dilakukan oleh Kementerian Keuangan.
Terkait dengan ada biaya biaya yang
Disampaikan, apakah Bapak menerima juga?
Ini loh Mas, kalau rapat-rapat itu jarang.
Terima loh, uang saku, uang transport itu.
Nggak kayak kementerian lain.
Tapi anggarannya kan sudah ada, Pak. Ke mana uang itu jadinya, Pak?
Uangnya kan sudah ada, anggarannya sudah ada.
Apakah itu diterima dengan orang lain?
Kode etik melarang untuk kita.
Terima honor dan lain-lain. Jadi kalau kita
Terima, kita melanggar kode etik. Walaupun
Boleh di Kemen. Itu contohnya.
Tentang etika, Mas. Walaupun
Di Kemenkeu dibolehkan.
KPK belum tentu boleh. Contohnya saya tujuh.
Tahun kepala internasional KPK.
Luar negeri kita dapat.
Ratusan dolar per hari kan.
Kalau lembaga lain, sisanya boleh dibawa.
Pulang. Kalau KPK nggak boleh.
Dibawa pulang, Mas. Kembali ke negara.
Lagi, dan yang kita terima hanya lima.
Ribu rupiah per hari.
Walaupun itu hak ya Pak ya?
Kalau kita melihat ini aturan.
Kemenkeu ya mestinya kita ambil semuanya.
Jaga itu. Etika.
KPK menjaga terima.
Gratifikasi dan lain-lain.
Jadi penegak hukum pertama.
Lebih putih dari warna putih.
Saja atau mediocre gitu kan.
Kalau misalkan mau dibikin KPK.
Biasa-biasa saja, ya mungkin itu tujuan.
Dari apakah revisi.
Undang-undang KPK dan lain-lain.
Biasa saja dan nggak penting lagi mungkin.

Suatu saat bisa jadi nggak penting.
Dan KPK dibubarkan. Mungkin tujuan mereka itu. Oke, saya ke
Pak Habib. Pak Habib, ini terkait dengan perubahan.
Tradisi yang dilakukan.
Oleh pimpinan KPK.
Yang baru begitu.
Apakah Pak Habib melihat
Bahwa ini ada kecenderungan.
Yang cukup berbeda, lebih menghambur-hamburkan.
Uang atau hidupnya.
Hedonisme begitu, apakah
Justru ini hal yang biasa, hal yang
Lumrah dilakukan oleh.
Ya, saya pikir kalau kita
Itu sesuatu yang relatif.
Makanya saya kembali lagi bicara.
Soal semua yang relatif.
Itu kan akhirnya diukur dengan yang namanya.
Kayak misalnya soal tadi apakah.
Bisa dialihkan nih anggaran untuk hal yang lain.
Ini kita semua kementerian dan lembaga.
Termasuk KPK, termasuk.
Kami DPR juga sudah direperkusi nih.
Kalau nggak salah cukup signifikan juga.
Soal hukum ya, orang hukum kita kembali.
Ke aturannya gitu loh. Kalau menilai.
Sebelum era kepemimpinan Pak.
Firly, kemudian zaman sekarang.
Saya nggak punya kemampuan menilai.
Gaya hidup yang mana yang lebih.
Baik ya, tapi kita melihat.
KPK ini institusi berdasarkan.
Targetnya seperti apa?
Makanya dibikin raker ini kan capaiannya.
2 tahun kemarin ini kalau nggak salah.
Sudah 2 tahun ya.
Seperti apa, lalu 2 tahun ke depan seperti apa.
Bagaimana pemenuhan target-target tersebut.
Nah, itu yang lebih.
Penilaian kita terhadap KPK ini.
Jadi saya sulit ya.
Menilai hanya dari.
Raker di hotel, gaya hidup.
Itu agak-agak sulit karena ukurannya.
Bias menurut saya.
Penilaian dari Komisi 3 terkait.
Dengan apa yang
Sudah dilakukan oleh KPK, terus gaya hidup.
Yang dilakukan oleh KPK seperti menyewa.
Helikopter dan lain sebagainya. Apakah ini
Menjadi hal yang biasa atau justru luar biasa?
Kalau soal menyewa helikopter.
Kita nggak ini ya, kalau nggak salah.
Kan sudah diputus kemarin ya.
Tapi dalam konteks capaian.
Ini kinerjanya Pak apa namanya Pak.
Giri dan kawan-kawan. Karena
Kemarin kan masih di sana baru berapa bulan.
Saja ya. Itu cukup luar biasa.
Kolaborasi antara.
Pimpinan KPK dengan.
Termasuk Mas Diri dan kawan-kawan selama ini. Gitu.
Lemah di penindakan dan lain sebagainya.
Cukup melihat ya.
Kerja teman-teman ini.
2 minggu sekali ada OTT.
Ya, pencegahan juga jalan.
Jadi itu yang sama-sama kita evaluasi.
Kalau memang kurang bagus ya kita.
Kita dorong untuk.
Supaya lebih bagus. Oke, Pak Giri.
Ternyata lebih baik sekarang ini.
Apa namanya, dengan kinerjanya dan lain sebagainya.
Ya mungkin harus dilihat angkanya, Mas.
Kalau data saya tahun lalu itu.
Kita sampai sekarang mungkin baru.
Aja belum nyampe tuh.
Sepertiganya udah bulan ke-10 ini.
Kecuali 2 bulan ini mau ngebut.
Dapat 20 TT mungkin baru sama dengan tahun lalu.
Tetapi jangan dipandang.
Ini lebih banyak OTT.
Juga menjadi indikator satu-satunya.
Tetapi dari indikator.
Juga memburuk saya pikir nanti.
Bagaimana rekomendasi lembaga lain diabaikan?
Komnas HAM, Ombudsman.
Nanti KPK memberikan rekomendasi pada.
Lembaga lain juga bakal dicuekin, Mas.
Karena KPK tidak taat pada
Rekomendasi lembaga lain.
Terkait TWK misalkan.
Pak Giri. Di pendidikan itu yang paling berbahaya.
Karena berubahnya berani jujur.
Hebat berani jujur pecat.
Yang menjadi simbol integritas.
Kemudian dipecat, dipinggirkan.
Dibuang seperti kita itu.
Itu akan mengajar hal buruk pada
Generasi muda. Kalau kamu
Jadi orang yang berani berintegritas itu.
Ini loh rasakan gitu kan. Itu kan.
Pelajaran buruk bagi nilai-nilai.
Anti korupsi. Dan tentu ini harus.
Bisa dinilai nanti. Dan kita.
Nggak boleh sekedar dari angka-angka saja.
Tetapi kalau lihat misalkan dari komen-komen.
Dari medsos. Sekarang.
Kepada KPK begitu negatif.
Mati-matian, Pak. Tapi begitu melihat
Situasi sekarang, KPK rasa-rasanya.
Sudah apa ya?
Harapannya semakin tipis.
Pak Giri, saya tergelitik dengan
Pernyataan Pak Giri ada di sejumlah media.
Yang menyebutkan bahwa.
Sambil milih hasil sadapan.
Untuk dimusnahkan saat.
Di Yogyakarta. Itu maksudnya apa, Pak?
Sambil milih hasil sadapan untuk.
Dimusnahkan. Mungkin Pak Giri bisa jelaskan di sini.
Baca di media yang kebetulan ditulis.
Karena salah satu agendanya adalah.
Rapat membahas tentang.
Yang tidak relevan. Saya nggak tahu.
Di dalam, Mas. Tetapi kalau dari
Berita CNN tadi yang saya kutip.
Makanya saya bilang di Twitter bahwa.
Sambil milih-milih sadapan yang mau diambil.
Saya nggak tahu secara persis.
Tapi apakah itu nanti
Yang dibicarakan SOP.
Tetapi saya pikir nggak mungkin lah.
Secara terbuka sadapan mana yang diambil. Tapi.
Tapi masyarakat dan dewas harus.
Karena penyadapan-penyadapan itu banyak.
Yang penting di Selama Pak.
Pak Giri ada di dalam tubuh KPK.
Apakah ada hal seperti ini juga?
Ataupun sadapan sadapan yang ada begitu, Pak?
Rapat membahas ini setahu.
Selama 16 tahun belum pernah ada.
Belum ada sama sekali ya Pak.
Tapi apakah deputi penindakan melakukan itu?
Saya nggak terlibat, mungkin bisa diklarifikasi. Baik.
Saya ke Pak Habib lagi ini.
Di masa pandemi seperti saat ini.
Kan utang negara ini.
Bertambah, Pak. Lalu ekonomi masyarakat.
Juga terganggu. Apakah
Pak Habib setuju dengan
Pergeseran nilai KPK.
Dinilai memang cukup menghabur-haburkan.
Uang begitu dan.
Juga tentunya ini mendapat kritikan.
Dari sejumlah masyarakat.
Ya itu tadi gitu kan.
Ada sisi lain yang bisa kita.
Teman-teman KPK melakukan.
Hotel bintang 5 ya kembali.
Hotel kayak hunian.
Di mana banyak sekali orang-orang.
Ya, masyarakat pekerja buruh.
Orang-orang kecil yang terlibat.
Dalam mata rantai industri.
Tersebut. Jadi bukan.
Ada silakan saja ada yang mengatakan.
Itu menghambur-hamburkan, tapi justru.
Di sisi lain ada orang yang terselamatkan.
Ada pihak-pihak yang terbantu, orang-orang kecil.
Yang nafkahnya terbantu.
Nah ini apa namanya?
Saling kita memberikan masukan lah.
Saya ke Pak Giri.
Tentunya kita tidak.
Mencari musuh di sini, tetapi kita.
Ingin KPK itu semakin baik.
Kinerjanya dan saya ingin.
Tanggapan dari Pak Giri.
Pak Giri, seharusnya KPK ini seperti apa sih, Pak?
KPK itu tadi mas.
Lembaga penegak hukum.
Kalau kita pelajari lembaga yang sukses.
Itu adalah menggunakan prinsip.
Lebih putih dari warna putih.
Kalau orang lain itu melakukan itu boleh.
KPK belum tentu boleh.
Saya falsafah yang lebih tinggi.
Dalam menegakkan norma dan etika itu sendiri.
enam belas tahun lho
Saya puasa nggak terima honor.
Tahun loh saya tidak terima uang.
Apa istilahnya uang transport.
dari pihak lain dan lain lain.
Dan itu membangun.
KPK yang sampai sebelum tahun 2009.
Kemudian mereka tidak repot-repot.
Kalau orang KPK datang.
Tetapi kalau kemudian sekarang.
Karena jadi ASN semuanya kemudian.
Menjadi budaya ASN. Saya pikir.
Enggak juga. ASN yang modern.
Dan progresif itu nggak kayak seperti ini loh.
Asn yang keren-keren.
Kayak di Kemenku dan beberapa lembaga.
Itu tadi modern pikirannya.
Bahkan belajar tentang egalitarian.
Dan lain-lain. Tapi jangan.
Kemudian belajar di ASN yang ortodoks.
Kemudian harus menjadi mediocre.
Takut pada atasan.
Tidak berani kritik.
Kita harus hargai tadi. Berita sebelumnya.
Mengatakan Kapolri membuka ruang kritik.
Yang seluas-luasnya. Artinya.
Ini memang benar bahwa perubahan.
Di Polri itu jauh lebih baik dibandingkan.
Di KPK. Karena di perubahan di KPK.
Itu memburuk saat ini. Oke, baik.
Baik, terima kasih Pak Giri.
Dan juga Pak Habibur Rahman.
Sudah berbincang dengan kami malam ini.
Tentunya kita juga sama-sama berharap agar.
Ada kekurangan di sana sini, tetapi.
Kita dengan adanya kritik ini tentunya.
Bukan kritik untuk menjatuhkan, tetapi juga.
Kritik untuk membangun. Kritik karena saya yang
Pada institusi. Betul sekali. Terima kasih.
Pak Giri dan juga Pak Habib.
Selamat malam. Ya, saya acara lain ya.
Baik, terima kasih.
Terima kasih semuanya, Pak.
Dan Anda jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia.
Newscast akan segera kembali, tetaplah bersama kami.